Informasi berikutnya, sebuah rumah di kawasan padat penduduk di Kota Samarinda, Kalimantan Timur ludes terbakar.
Seorang warga tewas terjebak dalam kebakaran.
Sebuah rumah di Jalan Gurami, Gang Bersama Kelurahan Selili, Samarinda Ilir, Selasa malam hangus terbakar.
Petugas pemadam kebakaran beserta warga berjibaku menjinakkan api.
Namun proses pemadaman sulit dilakukan karena lokasi rumah berada di tebing.
Api baru dapat dipadamkan 1 jam kemudian.
Seorang warga, saudara, terjebak dalam kamar tidurnya saat kebakaran terjadi.
Dalam kondisi sakit, korban tak mampu menyelamatkan diri dari dalam rumah yang terbakar.
Petugas membawa jenazah korban ke rumah sakit untuk diotopsi.
Jenazah korban harus dievakuasi melalui jalan yang sempit dan curam.
Diketahui bekerja sebagai buruh angkut di Pelabuhan Samarinda.